Saskia, kamu berpikir saya benar-benar akan meninggalkan kamu bersama bajingan-bajingan itu? Gak mungkin. Tadi itu saya cuma bersandiwara supaya teman-teman saya dilepas.
Sama dia. Tapi kamu nggak tahu betapa jahatnya dia. Dia nggak akan berhenti sampai berhasil nangkap kamu dan bikin perhitungan.
Sama kamu. Ya, saya juga nggak akan mungkin membiarkan dia mengambil kamu dari saya begitu aja. Benar, Sas. Saya nggak akan membiarkan kamu diambil sama dia. Karena kamu sangat berarti buat saya. Tapi kamu belum tahu banyak tentang
Saya. Benar memang. Tapi entah kenapa sejak pertama kali saya melihat kamu, saya seperti menemukan.
Menemukan orang yang saya cari selama ini.
Saya sudah merasa lama mengenal kamu.
Allah sudah mempertemukan kita.
Apa perlu saya bicara sama ibu kamu?
Sepertinya ibu udah suka sama kamu.
Apa keluarga kamu bisa menerima saya?
Saskia, saya udah nggak punya siapa-siapa.
Cuma om dan tante saya di Jakarta.
Dan mereka pasti senang kalau melihat saya bahagia.
Dan saya bahagia kalau sama kamu.
Kalau mereka nggak setuju gimana?
Kalaupun itu terjadi.
Saya pasti akan memilih kamu.
Saya rela meninggalkan seisi dunia ini hanya untuk bersama kamu.
Waktunya ke rumah sakit.
Iya, waktunya untuk bawa ibu pulang.
Belum, Ma. Saya juga masih di jalan. Saya
Langsung telepon Mama. Mama sabar ya. Oke.
Tapi kamu janji.
Sama mama ya, begitu kamu ketemu mereka, kamu
Kabarin Mama, kamu telepon Mama. Bilang sama Mama.
Mamanya kalau mama mau ketemu loh. Ya? Oke sayang. Yuk, assalamualaikum.
Mbak, alhamdulillah Mbak Nadia udah boleh pulang.
Selamat, Nona Nadia.
Hasil tes dan X-ray menunjukkan kondisi Anda baik-baik saja.
Dan tidak ada luka dalam.
Jadi saya boleh pulang, dok?
Begini, kondisi Anda saat ini masih terlalu lemah untuk melakukan perjalanan jauh.
Jadi sebaiknya Anda tinggal untuk beberapa hari lagi di sini.
Saya mau ketemu sama kakek saya.
Saya kangen banget sama dia, Dok.
Cuma dia satu-satunya yang saya punya.
Saya yakin kakek saya pasti khawatir sama kondisi saya.
Baiklah kalau begitu.
Saya akan cek dulu catatan medisnya dan membuatkan resep untuk Nona.
Dokter Adityanya mana?
Saya sudah menyampaikannya pada beliau tadi pagi.
Dokter Aditya bilang.
Akan menemui Mbak nanti.
Sebentar lagi kan saya mau pulang.
Saya cuma mau ucapin terima kasih sama dia karena dia udah nyelamatin nyawa saya.
Ya.
Mbak, saya sekalian ya mau ngelunasin semua tagihan-tagihan rumah sakit ini.
Iya, cepat ya, Chris.
Dina, sudah, sudah.
Iya, tapi ini tinggal sedikit lagi, Tuan.
Kalau Tuan tidak mau makan, gimana tumor Tuan bisa sembuh?
Saya belum tahu siapa yang memberitahu kamu.
Saya juga baru mendengar Pak Dokter memberitahu Mas Krisna.
Kalau umur Tuan tinggal 3 bulan lagi.
Biar saya saja yang mengangkat, Tuan.
Ya enggak lah, Mas.
Lagian buat apa?
Saya punya kabar baik.
Dan tolong kamu sampaikan ke Tuan kalau Mbak Nadia itu baik-baik aja.
Ada kabar gembira.
Nona Dea akan segera pulang.
Mereka bilang Nona dia baik-baik saja.
Terima kasih ya Allah.
Lo bakal dapat kejutan yang besar.
Dokter ke mana aja sih?
Memang kenapa, Suster?
Ada masalah apa?
Pasien Nadia, Dok.
Dia ingin bertemu dengan dokter.
Tolong bilang aja sama Ibu Nadia.
Saya.
Saya ada perlu, jadi nanti saya ke sana.
Pasien Nadia dibolehkan pulang lebih cepat, dokter.
Jadi sepertinya dia akan pulang hari ini.
Dan dia ingin sekali mengucapkan terima kasihnya langsung pada dokter.
Dit, kamu temuin aja dia dulu.
Permisi ya, Dok.
Kamu duluan aja nemenin ibu ya.
Aku ke sana dulu.
Tapi udah diusir.
Saya Dokter Aditya.
Sudah tidur rupanya.
Kondisinya sudah jauh lebih baik.
Anda pasti keluarganya.
Ya, mudah-mudahan cepat pulang.
Anda pasti datang untuk menjemputnya.
Ya, rencananya begitu.
Sebentar ya, saya lihat dulu catatan medisnya.
Kalau gue mau ngabisin Nadia, gue harus singkirin dokter sialan ini.
Jadi dokter sudah bertemu?
Suster, dia lagi tidur.
Biarkan dia istirahat.
Brengsek. Gue harus keluar sebelum ketahuan.
Saya permisi sebentar.
Nanti saya balik lagi ya, Sus.
Benar-benar laki yang baik.
Baru saja Dokter Aditya kemari.
Tadi Mbak sedang tidur.
Kenapa suster nggak bangunin saya aja?
Dokter Aditya tidak mau mengganggu Mbak.
Makanya dia pergi.
Suster, tolong panggilin dokter Aditya ya.

Pasien yang baru masuk tadi kritis sekali, Dok.
Gara-gara tuh dokter sialan muncul, gagal semuanya.
Pasien yang bernama Nadia sudah bangun.
Dia ingin sekali bertemu dengan dokter.
Maaf suster, saya harus menangani pasien ini dulu.